Senin malam menggelar razia di dalam kamar lembaga permasyarakatan.
Dalam razia ini petugas menemukan sejumlah senjata tajam.
Dan puluhan korek api serta alat masak lengkap bersama dengan bumbu dapur.
Ratusan petugas ini langsung melakukan penggeledahan di setiap blok dan ruangan tahanan.
Di lingkungan Lapas kelas 2B Kota Mojokerto.
Selain memeriksa para narapidana,
Petugas juga menggeledah ruangan milik para tahanan.
Hasilnya, petugas menemukan sejumlah barang berbahaya dan terlarang.
Seperti kartu remi, sikat gigi yang dibentuk pisau, serta korek api.
Selain di blok tahanan pria,
Penggeledahan juga dilakukan di blok narapidana dan narapidana wanita.
Di lokasi ini, petugas juga kembali menemukan sejumlah benda berbahaya.
Seperti pisau dari gergaji, telepon seluler, hingga korek api.
Razia ini dilakukan serentak di seluruh Indonesia.
Untuk menjaga agar penghuni lapas terhindar dari narkoba.
Serta dalam rangka memperingati Hari Kebaktian Lembaga Pemasyarakatan.
Untuk yang saat ini hanya benda-benda yang terlarang.
Termasuk pisau yang dibuat dari sendok.
Untuk mereka kerja kerajinan yang di dalam kamar.
Sebanyak 14 kamar kita operasi.
Dan alhamdulillah tidak menemukan apa yang kita sasar.
Terutama HP dan narkoba.
Rencananya razia ini akan terus
Gelar dalam waktu dekat untuk menciptakan suasana kondusif.
Di lingkungan lembaga pemasyarakatan.